Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Aku masih nungguin jawaban kamu loh.
Kenapa kamu gak bolehin aku deket sama Naomi?
Masa gue harus ceritain masa lalu gue sama Naomi ke usus goreng?
Kenapa pangeran ngebatin kayak gitu ya?
Pasti dulu mereka ada apa-apa nih.
Udah bagus-bagus dia pindah ke Aussie.
Selama ini rencana gue kan udah berjalan mulus.
Gak ada yang tahu kalau gue cuma pura-pura baik sama cewek asongan.
Kalau Naomi ada di sini, bisa-bisa dia bakal ngerusak rencana gue buat pisahin Putri dan Pangeran.
Mel, lo cantik banget sih sekarang.
Gue sampe gak kenalin lo tadi.
Of course, gue berubah ya.
Iya, gue kuliah di sini.
Dan gue denger, lo leader cewek-cewek populer ya di kampus ini.
Seriusan Naomi mau gabung di geng micin?
Gue mau bilang enggak sih.
Tapi gak mungkin kan gue nolak dia.
Sih sahabatan gitu sama cewek se-gorgeous Naomi.
Pasti mereka gaul banget sih pas SMA.
Wait, tapi kalau misalnya dia ikutan geng Trio Micin, namanya bukan Trio Micin lagi dong.
oh my gosh banyak
Aneh banget sih lo, itu gak penting yang gue pikirin itu sekarang.
Kira-kira Mel bakal memperlakuin Naomi kayak dia memperlakukan kita nggak ya?
Maksud lo like disuruh-suruh gitu?
Ya kan secara dia leadernya.
Ih, gak kebayang deh. Pasti Naomi dulu sempet sebel banget karena disuruh-suruh sama Mel.
Ya kan secara kan she's so bossy.
Oh my God, apa jangan-jangan Naomi pindah ke luar negeri gara-gara she's so sick of Mel, gara-gara she's so annoying?
Bisa jadi. Ya kan, itu make sense banget.
Tapi aneh sih, kalau emang Mel sama Naomi dulu BFF, masa Mel gak pernah post tentang Naomi sih?
Di feeds kayak di story, di mention juga gak pernah.
Aku masih nungguin jawaban kamu loh.
Kenapa kamu gak bolehin aku deket sama Naomi?
Masa gue harus ceritain masa lalu gue sama Naomi ke usus goreng?
Kenapa pangeran ngebatin kayak gitu ya?
Gue jadi makin curiga. Pasti dulu mereka ada apa-apa nih.
Ayo dong ceritain, ada apa sih sebenarnya?
Kan gak mungkin aku jauhin orangnya tanpa ada alasan.
yaudah aku jujur sama kamu ya
aku mau nungguin
Ya.
aku mau nungguin
Sebentar lagi kuliah saya dimulai loh.
Kamu kok masih di sini?
Berduaan lagi sama ex my future daughter.
Niat gak sih?
Ngambil mata kuliah minor saya ilmu komunikasi.
Ya niat dong, Pak Regar.
Saya udah tampil dengan sangat ganteng ke kampus.
Ya udah, sekarang masuk.
Ya udah, Pak Regar duluan, ntar saya susul.
Di mana-mana tuh mahasiswa duluan yang masuk kelas, baru dosennya.

Jangan mentang-mentang kamu tinggal di rumah saya.
Terus kamu seenaknya aja.
Untuk urusan masuk kelas, kuliah, nggak ada urusan saya.
Ya udah, Pak Regar duluan, ntar saya susul. Oke?
Ya udah deh, saya masuk duluan.
Putri Usus Goreng.
Aku udah harus masuk ke kelas.
Aku masuk duluan ya.
Ntar aku dikunciin sama Pak Regar.
Ya udah aku ke kelas duluan ya.
Lo pasti nunggunya udah lama ya?
Cuma 10 menit.
Gue gak bermaksud bikin lu nunggu lama.
Pokoknya sekali lagi gue minta maaf banget.
Ini gue bekelin lo roti selai coklat sama roti selai kacang.
Sampai dibekalin segala.
Kalau gitu berarti pas dong.
Di sini ada roti selai kacang sama roti selai coklat.
Tahu aja kalau gue emang suka sama Luwak White Koffie.
Yaudah sekarang gini aja.
Kita seduh supaya kita bisa nikmatin bareng rotinya.
Pakai apa? Kan kita nggak ada air hangat.
Ini kan kantin.
Gue tinggal minta sama ibu kantin.
Asli gue jadi makin penasaran.
Ada apa ya antara pangeran sama Naomi dulu?
Pangeran kayak nutupin sesuatu dari gue.
Tante, tante.
satu tuh nyaif
Ini pas banget.
Gue mau nanya sesuatu sama lo.
Lo tau gak Pangeran sama Naomi itu dulu ada hubungan apa?
Soalnya gue bingung deh.
Dia tuh aneh kayak gak mau jawab gitu.
Aneh banget pokoknya.
Put, sorry kayaknya gue harus masuk kelas deh.
Kelasnya Pak Regar.
Soalnya gue kemarin udah bolos, Put.
Nanti gue dapet nilai E dari Pak Regar.
Ya, gue masuk dulu ya.
Gak ada alasan.
Ini kan cuma pertanyaan doang.
Susah banget jawab doang.
Lagian gue tau lo tau kan?
Lo kan sahabatnya dari dulu.
Kasih tahu gue.
Iya Pak, oke Pak.
Ya, siap, siap.
Nggak ikut kuliah?
Jangan keseringan bolos kamu, Atta.
Gue udah dicariin Pak Regar.
Udah gue masuk dulu ya. Bye.
Gue yakin banget Ata tahu.
Tapi dia gak mau ngasih tau gue.
Kenapa sih ditutup-tutupin?
Kan gue jadi penasaran.
Kan dia dulu sahabatan.
Pasti dia tahu deh.
Mumpung pangeran juga udah masuk kelas.
Ada apa, Pak Bos?
Jangan sampai dia kabur, kamu jagain.
siap pak bos
Bu Lydia, are you okay? Bu Lydia tak, Bu.
Dia tampak pucat.
Cat, apa mau
siap pak bos
Minum dulu ya. Nggak usah.
Gak usah, Pak, nggak apa-apa.
Saya memang lagi.
Jadi kalau boleh saya.
Sama membuli dia, baru mau saya omongin.
Oh, kalau boleh tahu kerja sama apa ya?
Saya sih dengan senang hati untuk bekerja sama dengan Pak Raymond.
Proyeknya proyek apa ya, Pak?
Saya ingin bikin hotel di Timor Leste dan bikin cottage juga di sana.
Tapi sebelum itu, saya ingin melanjutkan tentang saya yang.
Biar aku gak buru-buru pulang dan bisa lanjut lagi membahas soal Jaka.
Gimana, Bu Lydia?